Kemuliaan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya Ari Ginanjar Agustian.
Saya akan sampaikan hal yang menarik.
Tahun lalu masyarakat urban menggandrungi game Pokemon Go.
Masih ingat? Atau Anda main juga?
Game besutan Nintendo dan Niantic ini.
Game yang dimainkan melalui mobile phone ini.
Mengharuskan para Pokemon Hunters bergerak dan berkeliling.
Untuk menangkap Pokemon yang muncul di layar ponsel mereka.
Anda masih ingat itu?
Teknologi yang dapat
Tambah objek maya di sekitar kita.
Yang saya ingin sampaikan adalah betapa cepatnya teknologi berubah.
Betapa dahsyatnya teknologi merubah lingkungan.
Itu hanyalah permainan.
Tetapi ke depan dan sudah mulai terjadi.
Dengan AR atau augmented reality.
Nanti Anda tidak perlu lagi pergi ke mal-mal.
Anda bisa memilih dan memilih.
Produk-produknya, barang yang ingin dibeli.
Padahal hanyalah mempergunakan teknologi ini.
Inilah yang terjadi.
Ketika orang sedang berlomba-lomba.
Membuat katakanlah superstore.
Padahal di depan sana.
Mereka sudah menunggu supaya ada pembeli.
Tiba-tiba tidak ada yang datang.
Karena mereka belanjanya dengan handphone.
Yaitu katakanlah shopping dengan internet.
Inilah yang disebut dengan era VUCA.
Di mana VUCA singkatan dari V pertama.
Yaitu perubahan yang cepat.
Dari air menjadi gas.
Gas menjadi cair.
Tadinya harus pakai demikian rupa.
Tiba-tiba hanya dengan hand.
Dengan berubah di sini.
Perusahaan taksi banyak yang jatuh.
Perubahan luar biasa terjadi.
Inilah yang disebut volatile.
Semua berubah dengan cepat.
Tidak ada kepastian.
Kita berbisnis bank.
Tiba-tiba lawannya bukan lagi perbankan.
Tetapi perusahaan telekomunikasi.
Sudah bisa mempergunakan sistem pembayaran.
Pesaingnya bukan lagi antar bank.
Tetapi perusahaan-perusahaan telekomunikasi.
Ini disebut dengan
Uncertainty.
Ini nggak jelas.
Ini perusahaan telekomunikasi.
Atau perusahaan pembayaran.
Dan semua tidak jelas.
Manusia benar-benar mengalami era yang disebut.
Disruptif, era perubahan.
Dan juga semua serba ambigu.
Dulu kalau pakai usaha taksi.
Harus pakai peneng plat mobil warna kuning.
Sekarang tidak ada lagi.
Ini adalah dorongan dari fitrah manusia.
Banyak orang membahas tentang
Yaitu fenomena disruptif.
Tetapi orang lupa membahas why.
Mengapa VUCA terjadi?
Mengapa era Gojek terjadi?
Mengapa shopping melalui internet terjadi?
Mengapa payment system melalui perbankan terjadi?
Mengapa mal-mal menjadi sepi?
Teknologi maju dengan cepat.
Inilah bukti dahsyatnya.
Ketika Allah Subhanahu wa
Dan meminta.
Manusia menjawab.
Lalu manusia berkata,
Ketika manusia berkata bala syahidna.
Maka pada saat itu dorongan.
Untuk menuju Allah Al-Musawwir terjadi.
Maka lahirlah teknologi yang luar biasa.
Kita bisa sebut.
Yang mampu menyatukan manusia.
Untuk bersatu. Kreativitas dari musawir.
Dari Allah Al-Musawwir.
Yang membangun teknologi luar biasa.
Bagaimana dulu orang membawa buku-buku tebal.
Sekarang klik, semua bisa terjawab.
Semua adalah dorongan.
Untuk mencipta, berkreasi tiada batas.
Dari semana semua ini terjadi?
Dialah Allah Al-Musawwir.
Yang mengajarkan semua.
Bukanlah Sergey Brin.
Bukanlah Larry Page.
Bukan juga Jack Ma.
Tetapi Allah Al-Musawwir.
Yang menciptakan rasa kreatif di hati kita.
Inilah rahmat bulan suci Ramadan.
Ketika manusia dijernihkan kembali.
Untuk melahirkan segala kreativitas yang tak pernah terbayangkan.
Ketika manusia dibersihkan.
Maka kreativitas dari Allah Al-Musawwir.
Yang dipercikkan kepada nilai-nilai.
Yang diajarkan kepada manusia.

yang dipercayai oleh allah al musawwir
Kebangkitan kembali.
Umat manusia.
dan hidup kembali
inilah kebangkitan kembali
umat manusia jangan kaget
Akan kembali.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dialah Allah Al-Khaliq.
Dan Allah Al-Musawwir.
Yang maha merancang.
Jadi Anda jangan kagum kepada Google.
Jangan kagum kepada Zuckerberg.
Bukan kagum kepada Gojek.
Bukan kagum kepada Jack Ma.
Tapi kagum kepada Allah.
kagum kepada allah al musawwir
Yang Maha Mencipta.
Maha membentuk rupa.
Antara sifat dan aplikasi.
Adalah aplikasi yang bersumber.
Katakanlah, Allahumma ya Allah.
Berikanlah kami rahmat barokah.
Agar tangan kami, pikiran kami.
Mampu menjalankan rahmat.
Rahmat bagi semesta alam.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.